Seorang pria di Kabupaten Bojonegoro harus dievakuasi tim SAR setelah tersangkut pada sebuah pohon yang ditebangnya sendiri.
Selama hampir 2 jam, proses evakuasi berlangsung dramatis.
Tim SAR dan Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bojonegoro akhirnya berhasil mengevakuasi Kadir.
Pria parubaya warga Desa Bakung, Kecamatan Kanor, yang tersangkut pohon yang ditebangnya sendiri.
Evakuasi berlangsung dramatis karena korban mengalami luka pada lengan dan punggungnya setelah tertimpa sebuah ranting usai menebangnya.
Korban akhirnya berhasil diturunkan dari pohon setinggi 10 meter setelah tim SAR memangkas seluruh pohon dan menurunkan tubuh korban.
Kejadian bermula saat korban memangkas pohon pada ladang dekat rumahnya.
Namun tiba-tiba sebuah batang berdiameter 40 cm yang dipangkasnya jatuh menimpa korban.
Korban yang terluka tak mampu turun hingga berteriak dan mengundang perhatian warga.
Penebangan pohon dan tertinggal di atas pohon, posisi sesuai dengan hasil identifikasi tadi, hasil sebelah lengan kiri.
Jadi tidak bisa turun tadi ya?
Tidak bisa turun karena posisi sangat membahayakan.
Usai dievakuasi, korban kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Sumberrejo guna mendapat perawatan medis.